Ya, masih bersama kami di Good Morning.
Panitia penyelenggaraan ibadah haji.
Embarkasi Jakarta Bekasi memperketat.
Seleksi petugas dapur haji.
Meski demikian, sebagian petugas masih terlihat.
Melanggar standar operasional.
Prosedur yang telah ditentukan.
Beginilah kesibukan di dapur Haji.
Embarkasi Jakarta Bekasi.
Sejumlah petugas sibuk mengolah masakan yang akan.
Disajikan untuk jemaah calon haji.
Makanan yang disajikan berupa makanan ringan.
Dan makanan berat. Berdasarkan
peraturan menteri kesehatan nomor dua ratus tiga puluh enam
Tahun 1997 terdapat.
Beberapa hal yang harus dipatuhi petugas.
Dapur haji. Di antaranya wajib mengenakan
Pakaian bersih dan rapi, mengenakan.
Tutup kepala, berkuku pendek,
Mengenakan masker dan harus menggunakan.
Sarung tangan atau penjepit saat menyentuh.
Makanan. Namun sejumlah pegawai
Masih terlihat melanggar standar operasional.
Prosedur karena tidak mengenakan masker.
Sarung tangan dan topi koki.
Sementara hal-hal yang dilarang di antaranya.
Rambut tergerai, menggaruk kepala dan badan,
Mengorek hidung, telinga, dan gigi.
Batuk, bersin, dan meludah sekitar
Makanan. Petugas catering juga dilarang.
Mengenakan gelang, jam tangan, dan cincin.
Petugas juga dilarang mengenakan.
Celemek dan pakaian kotor.
Jadi seluruh karyawan.
Skating itu dilakukan.
Pemeriksaan baik dari.
Sisi kesehatan orang tersebut.
Jangan sampai karyawan.
Sementara itu, guna mengantisipasi
Penyebaran penyakit melalui makanan.
PPIH Embarkasi Jakarta Bekasi melakukan
Pemeriksaan kesehatan terhadap petugas.
Catering haji secara berkala.
Sementara jika ada petugas yang melanggar aturan,
Pihak PPIH Embarkasi Jakarta Bekasi.
Akan memberikan sanksi berupa
Teguran hingga pemecatan.
Dedy Beben, Bekasi.